Respon terkait rencana pelarangan penjualan rokok eceran ataupun ketengan ini.
Menuai sejumlah pro dan kontra.
Sebagian kemudian setuju atas dasar kesehatan maupun konsumsi merokok.
Apalagi bagi anak-anak maupun remaja, serta juga keluarga miskin.
Namun khawatiran atas kebijakan ini juga disuarakan disebut akan mematikan pendapatan.
Bagi pedagang kecil maupun kelontong.
Lalu bagaimana aturan ini akan berjalan serta seperti apa?
Pengawasannya agar kemudian efektif hingga ke masyarakat.
Untuk membahasnya sudah terhubung bersama kami.
Pertama, tenaga ahli Madya Kedeputian 2 KSP, Ibu Erlinda.
Halo, selamat malam Ibu.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kemudian yang kedua adalah Ketua YLKI, Pak Tulus Abadi.
Pak Tulus, selamat malam.
Ya, malam, selamat malam semuanya.
Baik, tentu harapannya dalam kondisi sehat Ibu dan juga Bapak.
Saya akan ke Ibu Erlinda terlebih dahulu.
Jika kemudian alasan.
Adalah soal kesehatan, kemudian mengurangi konsumsi.
Bagi mereka yang tidak seharusnya, misalkan seperti anak-anak remaja begitu?
Apakah kemudian ini menjadi opsi terakhir?
Apakah kemudian opsi misalkan menaikkan cukai yang selama ini dilakukan?
Ini belum cukup untuk menghindarkan konsumsi ini.
Apalagi untuk anak-anak dan remaja.
Terima kasih sebelumnya.
Kita tahu bahwa kebijakan ini sudah disampaikan.
Pak Presiden beberapa waktu yang lalu.
Dan ini tertuang pada Kepres yang dalam usulan Kepres.
Terhadap peraturan pemerintah ya.
PP nomor 109 tahun 2020.
Tentang pengamanan bahan yang mengandung.
Zat adiktif berupa produk tembakau bagi kesehatan.
Nah, muatan revisi PP ini bukan hanya
Akan membatasi ya tadi rokok ketengan tadi.
Tapi di sini mengatur beberapa perubahan.
Nah, salah satunya tadi yang sudah disampaikan oleh Mas.
Bahwa salah satunya juga menaikkan biaya cukai tadi ya.
Yang pertama adalah penambahan luas persentase gambar dan.
Boleh dibilang di dalam PP itu ada perubahan untuk menaikkan cukai.
Termasuk juga tadi pelarangan terhadap penjualan rokok batangan.
Termasuk juga pengawasan iklan juga, Mas.
Pengawasan iklan, promosi dan sponsor.
Termasuk.
pengawasan iklan promosi dan sponsor
Penegakan media teknologi informasi serta penerapan.
Kawasan tanpa rokok.
Nah, ini sejalan dengan.
Saya izin menginformasikan.
Ini sejalan dengan program nasional pemerintah.
Di mana perlindungan kesehatan ini dimulai dari.
Bayi maupun dimulai dari janin ya.
Artinya dengan apa?
Ada namanya program Kabupaten Kota Layak Anak.
Yang terintegrasi juga dengan desa ramah perempuan dan peduli anak.
Di dalam bidang kesehatan itu kawasan tanpa rokok.
Betul sudah dilakukan, Mas. Dan ini sudah lebih dari 356 kabupaten kota, kurang lebih ya, saya nanti revisi kalau salah.
Kurang lebih kabupaten kota layak anak ini yang memang betul-betul kawasannya bebas tanpa rokok.
Nah, artinya ini sejalan dengan harapannya sehingga tadi yang sudah disampaikan kenaikan cukai rokok.
Prevalensi merokok anak, termasuk juga rokok elektronik itu betul-betul di dalam perubahan PP ini memang sedang di.
Diajukan ya untuk bisa nanti dijadikan kebijakan secara nasional.
Baik, Bu Erlina, kalau kemudian tadi Anda sebutkan beberapa daerah misalkan sudah melalui perdanya.
Sudah mengatur cukup banyak lokasi-lokasi bebas asap rokok, dilarang merokok di lokasi-lokasi, apalagi lokasi publik.
Dan kemudian kalau saya juga mengacu pada PP nomor 109 2012 tentang.
Batas minimal merokok untuk anak dilarang untuk anak di bawah 18 tahun.
Mengapa tidak kemudian aturan yang sudah ada ini dimasifkan, diketatkan terlebih dahulu?
Baru kemudian membentuk atau kemudian menerapkan aturan yang baru, Ibu?
Ya, sebenarnya ini kan penguatan, Mas.
Jadi kita koreksi sama-sama, ini adalah penguatan dari kebijakan-kebijakan yang terdahulu.
Nah, perubahan dari PP 109 ini itu betul-betul bentuk tanggung jawab pemerintah.
Dan Pak Presiden Jokowi betul-betul di sini komitmen terhadap di mana kesehatan kepada seluruh rakyat Indonesia itu dikedepankan.
Dan di sini kami juga ingin mengingatkan bahwa bagaimana kemarin kita di bencana COVID ya.
Itu menyerang dan salah satunya adalah paru.
Nah, paru-paru ini kan kita tahu bahwa menurut dari jurnal kesehatan, Kementerian Kesehatan sendiri,
Itu kan dari rokok ya, termasuk juga turunannya.
Nah, oleh karena itu kami berharap apa yang menjadi kebijakan Pak Jokowi.
Ini menjadi bagian dari memang memberikan perlindungan kepada kita semua.
Termasuk juga komitmen untuk menjadikan anak bangsa, khususnya anak remaja ini.
Mereka betul-betul kuat secara tidak hanya secara fisik.
Tapi juga mental karakter juga mereka dengan adanya hal kebijakan ini.
Memang betul-betul bisa terlindungi.
Baik, saya akan minta komentar dari Pak Tulus.
Seperti apa kemudian melihat rencana aturan ini?
Seberapa efektif kemudian kalau kita berkaca saja pada bagaimana penerapan maupun penegakan dari aturan yang sebelumnya sudah ada, Pak?
Terkait hal yang sama.
Ya, pertama ini baru wacana dan kita berharap memang ini menjadi kebijakan yang diwujudkan oleh pemerintah, oleh Presiden Jokowi.
Dan memang sebenarnya YLKI juga sudah mendorong.
Sejak lama bahwa berbagai instrumen pengendalian tembakau itu harus dilakukan.
Dan salah satunya adalah dengan melarang penjualan ketengan ini atau batangan.
Karena rokok ini kan zat adiktif dan kena cukai.
Tidak ada barang kena cukai bisa dijual secara bebas kecuali di Indonesia.
Dalam rangka pembatasan barang kena cukai, bagaimana mandat di dalam Undang-Undang.
Maka memang barang yang
Menimbulkan eksternalitas negatif baik pada konsumen penggunanya.
Pada masyarakat sekitarnya dan lingkungan.
Memang harus batasi dan dikendalikan.
Nah, penjualan ketengan ini salah satu upaya untuk dengan masyarakat.
Nah, ini yang memang.
Bangga bahwa itu bisa dilakukan untuk menurunkan prevalensi merokok di Indonesia yang saat ini sangat tinggi.
dan itu untuk pemerintah jlk
1%.
Dan itu kepada anak-anak.
Nah, oleh karena itu.
Upaya mewujudkan kebijakan larangan ketengan ini adalah.
Pertama untuk melindungi anak-anak dan remaja.
Dan kedua untuk melindungi masyarakat menengah bawah.
Karena dari data yang ada.
Menteri Keuangan sering mengingatkan bahwa rumah tangga miskin di Indonesia.
Itu belanja kesehatan, belanja untuk membeli rokok itu jauh lebih tinggi.
Dibanding belanja untuk kebutuhan lauk pauk dan makanan.
Ini satu hal yang ironis gitu.
Nah, mengapa itu terjadi?
Karena rokok dengan terjangkau dan lebih murah.
Nah, kita harapkan itu bisa menjadi trigger bagi masyarakat untuk mengendalikan konsumsi rokoknya ya.
Jadi ini bukan larangan.
Tapi saya kira pengendalian atau kontrol terhadap satu komoditas adiktif yang ada di Indonesia.
Baik, kalau kemudian ini kita sebut sebagai niat baik.
Dengan kondisi di lapangan seperti yang Anda sebutkan.
Bahwa konsumsi bagi keluarga miskin ini ternyata rokok lebih besar daripada sejumlah kebutuhan pokok.
Misalkan seperti makanan utama begitu.
Apakah kemudian pengawasannya nanti akan harus lebih jeli kita lakukan?
Begitu Pak, mengingat aturan sebelumnya yang kemudian tadi saya dan Bu Erlinda bahas ini sebenarnya sudah ada.
Pengawasan maupun penegakannya rasanya belum bisa menjangkau hingga ke akar rumput begitu, Pak Tulus.
Ya, ini sebenarnya larangan penjualan ketengan bukan hal baru di Indonesia ya, karena rokok.
Kan ada dua jenis rokok ya, antara rokok putih dan rokok kretek.
Nah, sudah lama rokok putih itu dilarang menjual ketengan.
Jadi ini sebenarnya kebijakan yang diskriminatif.
Kedua, di penjualan.
Sejak adanya PP 105.
Itu sudah tidak boleh menjual ketengan dan mereka patuh.
Dan juga menjual kepada anak-anak.
Nah, saat ini saya kira kondisinya adalah perluas untuk tidak menjual di berbagai tempat dengan cara ketengan.
Dan ini saya kira tidak akan istilahnya merontokkan pendapatan penjualan.
pendapatan penjualan rokok
Tetapi akan terjadi hal yang sama atau tetap bisa menjual rokok karena masih bisa diperjualbelikan secara bebas.
Ini sebenarnya satu hal yang ironis, Mas Bram.
Karena sekali lagi rokok ini barang yang kena cukai.
Barang yang kena cukai itu memang harus dibatasi dan dikendalikan.
Nah, sebagai contoh yang terdekat.
Itu menjual rokok itu tidak boleh di display.
Ya, di retail-retail. Mereka hanya menuliskan satu banner yang tulisannya adalah "We sell cigarettes".
Kami menjual rokok.
Tapi konsumen tidak tahu mereknya apa.
Tahu harganya berapa.
Apalagi menjual ketengan.
Nah, ini yang saya kira Indonesia dalam hal ini memang masih terlihat aktif di dalam memasarkan produk adiktif ini.
Oke, Pak Tulus, tapi kemudian masyarakat juga kemudian berkomentar begitu.
ketika masyarakat berkomentar
Tengan tidak diperbolehkan.
Dikhawatirkan akan menambah konsumsi.
Karena ketika tidak bisa beli secara batangan.
Maka akan beli perbungkus yang mungkin berisi lebih banyak dan dihabiskan dalam satu hari.
Bagaimana kemudian kita juga menahan anggapan tersebut ketika memang niatnya adalah membatasi.
Apalagi bagi mereka yang tidak seharusnya.
Umur yang belum tepat untuk mengkonsumsi rokok, Pak Tulus?
Ya, ini kan filosofinya ketika dibatasi kan menjadi trigger agar masyarakat kemudian justru tidak membeli rokok secara sembarangan.
Dan secara mudah karena terkendala oleh harga misalnya ataupun juga oleh uang yang ada di kantong mereka.
Nah, dengan menjual ketengan seperti sekarang.
Orang bisa membeli satu batang 2.000 ya, dan di bawah itu bahkan.
Itu kan artinya apa?
Aksesnya semakin mudah.
Nah, harapannya dengan hal ini, dengan larangan ketengan nanti aksesnya akan kurang.
Dan mereka akan berpikir untuk misalnya membeli pengurangan pembelian.
Tetapi tetap secara average akan mengurangi konsumsi secara dramatis ya.
Karena di Indonesia ini kan masih familiar dengan rokok.
Tentang iklan rokok.
Saran yang masih masif dan lain sebagainya.
Jadi saya kira masyarakat khususnya para peritel apalagi industri.
Itu memang harusnya mendukung kebijakan ini karena pertama untuk pelindungan kepada masyarakat konsumen.
Aspek kesehatan maupun ekonomi.
Dan secara ekonomi bagi industri dan juga bagi retail juga tidak ada pengaruh yang signifikan soal pendapatan.
Baik, Pak Tulus.
Tentu ini menjadi tantangan terbesar begitu ya.
Bagaimana kemudian secara lingkungan.
Secara environment begitu ini masih sulit untuk kemudian menghindarkan penggunaan rokok.
Saya akan kembali ke Bu Erlinda.
Ketika tadi tantangannya adalah misalkan masih ada retail yang tidak mengikuti PP nomor.
Dan kemudian soal bagaimana nanti pengawasannya, Ibu?
Apalagi di soal bagi masyarakat menengah ke bawah.
Bagi kemudian warung kelontong misalkan.
Bagaimana kemudian pengawasannya dilakukan?
Dan adakah efek jera yang kemudian diberikan dalam aturan itu nanti?
Ya, saat ini memang masih diformulasikan bagaimana pengawasan.
Bagaimana nanti juga tadi sudah saya sampaikan di awal.
Penegakan hukum di sini luar biasa.
Karena inilah bentuk pemerintah bahwa kebijakan dan peraturan itu memang seyogyanya harus kita sama-sama kawal.
Dan penegakan itu ada.
Dan sudah disampaikan bahwa di poin F itu penegakan dan penindakan itu sudah sangat jelas.
Termasuk juga tadi pengawasan iklan ya, promosi, sponsorship.
Di banyak media juga ada code of conduct-nya.
Atau juga di pelarangan yang sangat ketat.
Termasuk jangan salah di sini juga ketentuan rokok elektronik juga ada, Mas.
Dibahas, ada perubahannya juga.
Sehingga termasuk juga beberapa hal yang lainnya yang kita tahu bahwa terkadang kan di media TV ya.
Terutama itu luar biasa sponsor-sponsor tentang produk-produk rokok itu sendiri kan.
Nah, di sini kami juga ingin mengingatkan pada seluruh masyarakat bahwa bantuan dari pemerintah.
Baik itu misalnya program PKH, BLT.
Maupun yang lainnya, data kalau kita lihat dari Kementerian Sosial.
Itu kan banyak yang sudah disampaikan Pak Tulus itu betul sekali.
Bahwa bukan dibelikan telur, bukan dibelikan sembako.
Atau diberikan untuk anaknya supaya terbebas dari atau pencegahan stunting.
Tapi malah diberikan rokok.
Nah, ini yang kita berharap bahwa dalam perubahan PP ini.
Harapannya tadi pengendalian itu nomor satu, termasuk juga perbaikan yang sangat-sangat signifikan.
Terhadap kesehatan masyarakat.
Dan nanti bekerja samanya dengan siapa dalam penegakan dan hal lainnya.
Pastinya akan diatur sedemikian rupa.
Dan kami yakin Pak Presiden itu sangat bijaksana.
Sehingga kalaupun misalnya ada pedagang yang terdampak.
Ataupun yang masyarakat yang terdampak.
Pastinya ada kompensasi ya.
Ada kompensasi yang diberikan oleh pemerintah.
Sehingga kita berharap bahwa revisi dari PP 109 tahun 2012 ini.
Harusnya disambut positif.
Karena langkah-langkah ini menunjukkan komitmen pemerintah untuk mencapai.
Target-target pembangunan kesehatan yang tercantum dalam RPJMN.
Dan yang pasti untuk Indonesia.
Bukan hanya Indonesia Maju, Indonesia Sehat.
Tapi betul-betul generasi penerus.

Baik, Bu Erlina, terakhir kalau kemudian kita bicara soal iklan.
Sponsorship kemudian sudah diatur.
Tapi kan ini bicara soal supply dan demand.
Ketika demandnya masih tinggi.
Belum ada kesadaran dari masyarakat untuk bisa mengurangi.
Atau kemudian menghindarkan anak-anak dan remaja dari rokok.
Bagaimana kemudian negara juga mensosialisasikan itu?
Dan menumbuhkan kesadaran.
Tidak hanya dari aturan maupun penjualnya saja.
Tapi juga dari masyarakat begitu, Ibu.
Ya, betul sekali.
Supply and demand itu memang yang kita jaga.
Yang melalui program-program nasional.
Kami sampaikan melalui program Kota Kabupaten Layak Anak.
Itu betul-betul dalam indikatornya kawasan bebas rokok.
Otomatis bagaimana edukasi, pencegahan.
Dan bagaimana penguatan regulasi di tingkat terendah.
Pemerintah desa pun juga dilakukan.
Sehingga ini gayung bersambut antara pencegahan,
Termasuk juga promotif preemptifnya.
Itu betul-betul gayung bersambut.
Dan ditambah lagi kita berharap.
Penegakan dalam banyak hal ya.
Misalnya masih banyak yang nakal.
Dalam mengiklankan rokok.
Ataupun menjual secara sporadis dan sebagainya.
Nah, ini harapannya kita bisa jalan bersama.
Karena sekali lagi pada saat supply and demand-nya terlihat.
Otomatis kan kita bisa merasakan.
Dan terutama nanti untuk di jaminan kesehatan.
Itu kan bisa dialokasikan ke hal yang lebih produktif lagi.
Dibanding untuk mohon maaf gitu.
Bagi mereka yang terkena paru akibat rokok dan sebagainya.
Ataupun sakit karena akibat dari dampak rokok ini.
Itu kan bisa kita arahkan ke yang lebih efektif.
Ataupun lebih untuk kesehatan keluarga ya.
Terutama untuk anak juga.
Baik, saya akan ke Pak Tulus terakhir.
Pertanyaan yang sama.
Bagaimana kemudian menumbuhkan kesadaran itu.
Agar kemudian kita tidak hanya.
Menitik beratkan pada penjualnya saja.
Dan apakah kemudian pengawasannya nanti akan bisa dilakukan lebih efektif begitu, Pak?
Kalau kemudian pendekatannya tetap pada penegakan.
Tetap pada efek jera begitu, seperti apa Anda melihat?
Ya, sebenarnya kalau edukasi pada masyarakat kan sudah jelas pesan dari negara.
Pesan dari kesehatan bahwa dalam bungkus rokoknya.
Itu sudah tertuang gambar yang sangat jelas.
Sangat mengerikan bahkan.
Bahwa rokok bisa membunuhmu.
Rokok menyebabkan kanker paru dan lain sebagainya.
Ini kan sebenarnya pesan kepada konsumen tentang bahaya rokok.
Edukasi pada masyarakat.
Nah, oleh karena itu.
Sebenarnya yang kita dorong kepada pemerintah.
Kepada Presiden Jokowi.
Agar pesan peringatan bergambar ini juga bisa dilebarkan.
Itu pun sering tertutup pita cukai.
Nah, kita dorong agar itu bisa diperbesar menjadi.
Sehingga edukasi pada masyarakat soal bahaya rokok itu bisa tercapai. Baik.
Nah, pengawasan yang ada saat ini memang.
Kita memerlukan pengawasan yang lekat di masyarakat ya.
Jadi masyarakat dengan adanya wacana kebijakan ini.
Ini adalah pesan kepada masyarakat agar.
Bahwa rokok itu produk adiktif.
Rokok itu benda kena cukai yang tidak bisa.
Dikonsumsi, dipasarkan secara bebas seperti permen.
Seperti kacang goreng ataupun yang lain.
Yang sehingga instrumen-instrumen kenaikan cukai.
Itu bisa efektif jika pembatasan ini dilakukan.
Untuk tahun ini dan tahun depan.
Itu akhirnya tidak mampu mengendalikan konsumsi rokok di masyarakat.
Karena toh akhirnya masyarakat masih bisa membeli dengan mudah dan murah.
Harganya terjangkau dan gampang diperoleh.
Nah, harapannya dengan larangan pembatasan ini.
Bisa ada upaya untuk pengendalian khususnya kepada anak-anak.
Remaja dan juga rumah tangga yang tidak mampu yang selama ini justru tersedot.
Oleh konsumsi rokok di pendapatan mereka.
Baik, tentu ini PR bersama begitu pengawasan dan juga bagaimana menumbuhkan kesadaran.
Agar pengendalian maupun prevalensi merokok ini kemudian bisa.
Dijauhkan dari anak-anak dan remaja dan juga bisa terkontrol untuk konsumsi tembakau.
Terima kasih atas waktu Anda, Ketua YLKI Pak Tulus Abadi, serta tenaga ahli media.
Kedeputian 2 KSP. Ibu Erlinda telah bergabung bersama kami.
Selamat malam, salam sehat selalu Ibu dan juga Bapak.
Terima kasih, selamat malam, salam sehat.